Korban luka tragedi Kanjuruhan tidak lagi ditanggung Pemprov Jawa Timur karena tidak adanya data pasti jumlah korban dan jenis perawatan. Komisioner Komnas HAM Khairul.
Menegaskan hal ini tidak boleh menjadi alasan penghentian pembiayaan karena korban tragedi Kanjuruhan menjadi tanggung jawab pemerintah bersama penyelenggara dan PSTI. Makanya ini menjadi perhatian.
Apa akar soalnya kok sampai ada kebijakan seperti itu dari Pemprov Jawa Timur?
Ditemui di Gedung Negara Grahadi Senin sore,
Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa langsung membantah isu tersebut.
Kofifa memastikan Pemprov Jatim tetap.
Menanggung biaya korban Kanjuruhan hingga sembuh total.
Namun hanya bagi yang dirawat di Rumah Sakit Saiful Anwar, Malang.
anwar itu kan yang milih pemprov
Sementara itu, pihak Rumah Sakit Saiful Anwar Kota Malang juga mengklarifikasi.
Adanya surat edaran yang tak lagi menerima pasien baru korban tragedi Kanjuruhan.
Kabar ini terkuak setelah nota dinas untuk kepala ruangan tersebar di media sosial.
Seluruh korban kasus Kanjuruhan yang kami rawat di sini.
Nah, namun demikian, karena masa tanggap daruratnya ini kan sudah kelewat.
Kalaupun masih ada pasien baru.
Ini mohon dilengkapi dengan surat keterangan dari otoritas pemerintah kabupaten kota setempat.
Hingga Senin kemarin, korban tragedi Kanjuruhan yang dirawat di Rumah Sakit Saiful Anwar, Kota Malang.
Berjumlah 8 orang.
Empat di antaranya.
Masih dalam kondisi kritis di ICU dan harus menggunakan alat bantu pernafasan.
Tim Liputan CNN Indonesia.